Tak berbeda dengan guru daring, para pemandu wisata ini juga sibuk mengiringi rombongan siswa asal Jakarta.
Saat mengikuti layanan virtual tour di Kebun Raya Bogor, Jawa Barat.
Selain mengajak keliling sambil menjelaskan ribuan tanaman langka dunia.
Petugas juga sibuk menjawab pertanyaan siswa yang penasaran melalui aplikasi daring.
Selain dunia flora, para peserta juga diajak berselancar ke dalam museum zoologi.
Untuk melihat koleksi hewan lokal hingga purba.
Ya, layanan virtual tour ini sengaja diluncurkan oleh pengelola kebun raya.
Guna mengakomodir kebutuhan study tour sekolah di masa pandemi.
Dengan dimanfaatkannya teknologi kekinian, wisata edukasi alternatif ini.
Tentunya menjadi pelengkap pembelajaran jarak jauh atau PJJ sekolah.
Kami harus tetap berkreasi di masa pandemi.
Karena adik-adik siswa kita saat ini sedang menjalankan fungsi atau belajar dari daring.
Hingga kami harus memberi alternatif tambahan pengetahuan yang bersifat populer.
Kita tahu bahwa di kebun raya ini ada 7.000 jenis tanaman.
Yang berasal dari Indonesia segala macam penjuru daerah.
Maupun dari luar negeri, dari Afrika, Amerika, dan semua negara ada di tempat ini.
Untuk menikmati virtual tour kebun raya,
Peserta cukup membayar Rp15.000 dan mendapat segudang wawasan flora fauna.
Selama 1 jam.
Selain mengasyikan, para siswa juga bisa berkreasi tanpa harus was-was.
Terhadap ancaman virus corona. Muhammad Juanda.